Penampilan kamu harus menjaga identitas kota ini.
Jangan seperti penampilan muslihat yang lusuh.

Itulah gunanya mereka memberi kita gula.
Koboi jadi-jadian memang kurang ajar.
Waktu dia mabuk.
Cuma gara-gara kesenggol.
Ditonjok, terus kepalanya diadu ke tembok.
Untung si Jamal nggak bawa golok.
Ada sih yang misahin.
Sebelum orang itu remuk.
Eh, si Jamal malah ngamuk.
Ada polisi datang.
Si Jamal sama polisi dianggap air.
Si Jamal sama polisi dianggap burung.
Kalau si Jamal ada masalah.
Waktu tugas atau gara-gara kerjaan.
Pasti selalu turun.
saya kurang tahu bos
Penampilan kamu harus menjaga identitas kota ini.
Jangan seperti penampilanmu.
Muslihat yang lusuh.
Cuma selisih satu level.
Kang Jamal kemarin bilang ke saya sama Ujang.
Katanya dia mau balik megang terminal.
Masih tetap megang jalanan.
Sama mau megang pasar juga.
Mau megang semua.
terus saya tanya
Mus gimana?
Kang Jamal.
Kang Mus terlalu lama jadi boneka Kang Bahar.
Harus ada yang berani geser dia.
Saya nggak tahu ini benar atau salah.
Kamu nanti ada rencana makan siang di tempat biasa?
Ya, nanti aku ke sana.
Nanti makan siangnya di tempat lain yuk.
Aku justru suka makan di tempat yang biasa.
Kalau kamu makan tempat lain ya nggak apa-apa deh.

Di tempat biasa aja.
Saya harus ingetin dulu sama kamu.
Pertama, selama kita operasi.
Kalau ada telepon.

Jangan sekali-kali lagi ngomong.
Kalau kita copet di depan orang lain.
Apalagi di depan orang banyak.
Khususnya di tempat kita operasi.
Nggak ada, cuma dua itu aja.
Lagi di jalan.
Hari ini bisa nggak?
Tadi katanya selama kita operasi.
Kalau ada telepon.
Kalau nggak penting, nggak usah diangkat.
Sebentar, aku turun dulu dari angkot.
Nanti aku telepon lagi.
Barusan itu telepon penting dari Resti.
Dia cewek kecengan aku.
Aku baru kenal.
Lagi aku follow up.
Siapa tahu dia mau jadi pacar aku.
Barusan dia telepon.
Gak mungkin kalau nggak aku jawab.
Maaf, barusan kepotong.
Saya barusan turun dari angkot dulu.
Gak enak kalau nelfon di angkot.
Terus gimana? Hari ini bisa ketemu?
Terserah kamu aja.
Yaudah nanti siang ya.
Aku SMS alamatnya.
Sudah tiga kali, kayaknya penting.
Saya kira kamu mau nelfon balik.
Saya nggak tahu harus nelfon siapa.
Saya mau curhat.
Ini teman saya mau curhat.
Sebentar, Bos, nanti saya telepon lagi.
Temen saya mau curhat.
Kita mau operasi.
Gak ada waktu buat dengerin orang curhat.